Keputusan untuk menurunkan giro wajib minimum primer dalam rupiah menjadi 7,5
Telah berlaku efektif mulai 1 Desember 2015.
Pengurangan tersebut berasal dari perubahan porsi GWM primer dalam rupiah.
Yang mendapat jasa giro sebesar 2,5% atau turun dari yang sebelumnya sebesar 3% dana pihak ketiga.
Kendati demikian, tingkat bunga efektif tahunan untuk jasa giro tidak berubah.
BI memperkirakan pengurangan GWM primer sebesar 0,5% tersebut.
Mampu menambah likuiditas perbankan hingga Rp23 triliun.
Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Solikin Juhro mengungkapkan.
Penambahan likuiditas akan berdampak pada peningkatan kapasitas perbankan dalam menyalurkan kredit.
Hal ini diharapkan mampu menopang aktivitas perekonomian Indonesia.
Di tengah tantangan perekonomian global yang masih berlanjut.
Dengan penurunan GWM ini, dia akan memberikan atau memperluas ruang untuk.
Atau meningkatkan ruang untuk memberikan kapasitas untuk memberikan kredit gitu.
Jadi kalau adik tanya.
Sampai sejauh mana efektivitasnya ya tentunya nanti kita banyak masih ada beberapa faktor.
Misalkan bagaimana tadi kita sampaikan demand terhadap kredit itu sendiri.
Nah, makanya kita harapkan dari sisi itu, kalau misalkan nanti kita asumsikan tahun depan ini.
Pengeluaran pemerintah itu berjalan dengan lebih baik lagi, absorpsi fiskalnya lebih baik.
Kemudian proyek-proyek infrastruktur jalan, ini akan memberikan kontribusi positif.
Bagi kegiatan ekonomi sektor-sektor lainnya.
Nah, tentunya di sini akan sisi demand-nya juga akan meningkat.
Untuk demand terhadap kredit juga meningkat, sehingga ruang peningkatan kapasitas peningkatan kredit tadi.
Dengan permintaan GWM itu akan bisa direspon secara optimal oleh sisi permintaannya.
Kemungkinan masih ada turun lagi enggak GWM, ya kita lihat kondisinya, Pak.
Jadi kan tentunya semua itu kita melihat apakah kita masih bisa secara konsisten menjaga.
Current kondisi juga terjaga dengan baik, maka
Gunakan toolnya. Apakah kita akan
Kita harus assess kondisinya, nggak hanya kondisi
Semua juga akan seperti itu. Jadi.
Kebijakan moneter yang ditujukan.
Untuk mempengaruhi likuiditas bank.
Bank dalam rekening giro di Bank Indonesia.
Untuk menyalurkan kredit kepada masyarakat.